Oh my God. Sin, Sin, umpet Sin. Cindy, umpet Sin. Mod, kamu di sini aja temenin si Neng. Lagi pula juga nanti saya mau ketemu sama mama kamu, Kemod. Maksud Abah? Abah, Neng, Kemod, mamanya.
Kemot bertemu di suatu tempat, oke? Emang mau ngomongin apaan, Bah? Udah, kamu Agus mau tahu aja si Agus Kemot deh. Udah, kamu ikut aja. Ini penting ya. Ada.

Belum sempet ngomong apa-apa lagi sama Reva. Ya Allah. Sorry boy. Reva udah tahu mantan pacarnya Adriana. Hah? Aduh, boy, sorry banget ya boy. Gue nggak bisa cegah Reva buat nemuin temennya Adriana. Sorry ya. Udah nggak apa-apa, Kal. Emang udah saatnya Reva tahu.
Apa Reva segitu marahnya sama gue?
Sampai dia gak mau terima telepon gue.
Artinya dia gak mau ketemu lagi dong sama gue.
Iyalah dia gak mau ketemu sama gue.
Dia kan udah tahu kalau Adriana itu adalah mantan gue.
Dan dia jadi tahu kalau gue selama ini nutupin itu dari dia.
Duh, gue harus gimana ya?

hah iya itu dia
naik gitu ya
Kalau gitu Surti teh masuk ke dalam ya.
Surti teh mau lihat situasinya dulu.
Takutnya tuh ada si nenek gambreng.

Surti yang ngawasin.
Kayak gitu. Cindy naik.
Si Prebes Surti ya.
Idenya Surti teh keren.
Itu di luar kayaknya kedengeran ada tamu yang datang.
Jangan-jangan Boy tiba-tiba muncul.
Atau temennya Reva tadi yang maksa-maksa ketemu Reva.
Ih, masa sih?
Masa.
Eh, nyomud salah tuh jadinya.
Nyonya besar gitu maksudnya teh.
Gak mungkin lah mereka teh maksa ke sini nyobes.
Karena mereka kan tadi udah diperingatkan sama Nyobes.
Ya nggak bakal mungkin berani ke sini lagi masuk itu maksudnya.
Yang datang siapa, Surti?
Itu ada suara orang.
Eh, itu mah tadi yang datang ke sini tuh teh.
SPG yang ngajualan sabun mandi gitu maksudnya.
Suka ada-ada aja, Surti.
SPG jualan sabun jam segini.
Siapa yang mau mandi?
Usir aja sama Surti tadi teh.
Nyoba suka nonton drama India nggak?
Enggak sama, Surti juga gak suka.
Tapi Surti mah sukanya teh nonton.
Siaran tayangan yang ada di RCTI.
Orangnya teh cantik-cantik pisan.
Remote TV-nya gak ketemu.
Cari remote aja lama.
Ih, nyomul, eh nyobes lagi.
Kan dicari dulu.
Ini dia nyobes.
Ini teh siarannya teh paling oke.
Kalau lagi nonton TV nggak usah berisik.
Kayaknya teh si Nyobes suka juga sama sinetron ini.
Bukannya kamu di belakang juga ada TV ya?
Surti teh kalau di belakang teh nonton teh sendirian.
Kalau kesel gemes juga sendirian.
Nah, kalau di sini teh kan Surti teh kalau gemes-gemesan.
Juga bareng-barengan sama nyobes.
Bener nggak stasiun?
Males banget gemes bareng sama kamu.
Surti ganggu aja sih konsentrasi saya.
Mendingan kamu daripada berisik di sini bawel nonton TV.
Pulang sekolah capek, abis les.
Apa kek inisiatif?
Iya, gak berdiri-berdiri.
Itu kayak suara mobilnya.
Duh, gawat ketahuan gak ya temen-temennya si Non?
Semoga gak ketahuan, amin.
Ya Surti teh lagi berdoa nyobes.
Emang Surti teh kalau begini teh lagi ngupil gitu.
Ya udah. Ya, ya. Ya. Iya.
Ntar dulu nyobes.
Surti teh mau berangkat.
Iya Tuan, Surti tahu.
Mama, Be mau istirahat dulu.
Mama nonton TV dulu ya.
Ma, Adriana mandi dulu ya.
Itu mukanya nyomud gak kayak mau nerkam orang.
Kalau gitu Surti teh.
Ah, itu teman-temannya si Non.
Lewat belakang aja.